Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono menunjuk putra sulungnya Agus Harimurti Yudhoyono menjadi Panglima Pemenangan Pemilu 2000.
Meski SBY akan nonaktif selama masa kampanye, Partai Demokrat tetap yakin elektabilitasnya tidak akan menurun.
Setelah menggelar rapat di Singapura, SBY dan jajaran DPP mengeluarkan surat keputusan menunjukkan AHY untuk menggantikannya berkampanye pada pemilu 2019. Sebelum saya sampaikan, teman-teman, saya ingin ulas terlebih dahulu.
AHY akan dibantu oleh dua koordinator kampanye, yakni wilayah barat oleh Nahrowi Ramli dan wilayah timur oleh Soekarwo.
Menurut Sekjen Demokrat Hinca Panjaitan, tugas baru AHY akan diemban hingga hasil penetapan pemilu 2019 selesai.
Setelah itu struktur kepengurusan partai akan kembali seperti semula.
Demokrat tetap yakin elektabilitas partainya tidak akan menurun meskipun sosok SBY tidak bisa turun langsung berkampanye menemui masyarakat.
Secara nasional, Komandan Kogasma, Saudara Agus Harimurti Yudhoyono, bertanggung jawab dan bertugas melaksanakan kampanye pemenangan pemilu 2024.
Ketiga, dalam pelaksanaan tugasnya, Komandan Kogasma dibantu oleh Koordinator Kampanye Wilayah Timur, Saudara Soekarwo.
Anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat. Dan Koordinator Kampanye Wilayah Barat, Saudara Nahrawi Ramli, anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Jadi keduanya adalah dari majelis tinggi partai.